Dari Jawa Barat kita ke Jawa Timur. Pelaksanaan PSBB di Surabaya Raya yang meliputi 31 kecamatan di kota Surabaya dan sebagian wilayah penyangga.
Seperti di Kabupaten Sidoarjo dan Gresik akan resmi dilaksanakan pada Selasa dini hari.
Berbagai kesiapan dilakukan oleh Pemprov Jatim, salah satunya dengan mendistribusikan bahan pangan ke Kabupaten Sidoarjo dan Gresik.
Bahan pangan yang dikirim di antaranya adalah 5 ton beras, 1 ton telur, 1 ton daging ayam beku, dan 500 paket mie instan.
Selama 14 hari sejumlah kecamatan di Kabupaten Sidoarjo, Gresik, dan juga Kota Surabaya akan menerima bantuan pangan untuk berbuka dan sahur dari dapur umum yang disiapkan di masing-masing kecamatan terdampak PSBB.
Selain itu, Pemprov Jatim juga menyiapkan stimulus bantuan keuangan bagi tingkat kelurahan berupa uang tunai.

sebagian dari raya raya raya pemprov jatim juga menyiapkan stimulus bantuan keuangan bagi tingkat kelurahan berupa uang tunai
Titik yang sudah fix adalah Gresik dan Sidoarjo, bahwa hari ini akan ditransfer bantuan top up untuk yang KPM di kelurahan. Jadi keluarga penerima.
Manfaat di kelurahan di Jawa Timur, mereka mendapatkan bantuan pangan non tunai senilai 200.000 dan itu dalam bentuk sembako.